Satu rumah di Pasar Rebo, Jakarta Timur pada Kamis siang terbakar.
Kebakaran di dekat rumah Tante.
Kobaran api disertai asap tebal mengepul dari dalam rumah di Jalan Damai,
Kelurahan Gedong, Kecamatan Pasar Rebo pada Kamis siang.
Pemilik rumah langsung dievakuasi ke area yang lebih aman.
Warga langsung melaporkan ke tim Damkar Jakarta Timur untuk memadamkan api.
Penyebab kebakaran belum diketahui karena penghuni rumah masih trauma akibat rumahnya yang terbakar.
Udah datang nih.
Sebanyak 14 unit mobil pemadam kebakaran Jakarta Timur tiba di lokasi kebakaran Jalan Damai Kelurahan Gedong Pasar Rebo.
Tim damkar langsung memadamkan api agar tidak merambat ke bangunan lain.
Api dapat dipadamkan 1 jam kemudian.
Kerugian akibat kebakaran ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Tim Damkar masih menyelidiki penyebab kebakaran.